Pasca mudik Lebaran 2022, pembuatan KTP elektronik dan kartu keluarga baru di
Kota Tangerang tercatat ada 677 orang pemohon. Jumlah ini turun dari Lebaran sebelumnya tahun 2020.
Yang berjumlah 831 pemohon. Umumnya para pemohon ini mengajukan pindah datang dan membuat
Kartu kuning untuk mencari pekerjaan di Kota Tangerang. Kelihatannya ya mudah-mudahan.
Menunjukkan bahwa pemerataan ekonomi di daerah-daerah juga terus berkembang ya.
Mudah-mudahan menjadi peluang buat mereka-mereka semua. Apakah nanti ditingkat? Sementara itu, Dinas
Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Tangerang Selatan memproses 150 kartu keluarga pemohon.
Pindah datang pasca Lebaran. Kuota per hari telah
Tambah menjadi 200 pemohon. Ada peningkatan cukup signifikan dibanding tahun lalu yang hanya
Pemohon. Sampai Rabu kemarin ada 1.171 orang yang sudah tercatat di Dinas Kependudukan dan
Pencatatan Sipil Kota Tangerang Selatan. Kami berharap yang memiliki keahlian. Nah, memang Tangsel.
Menjadi daya tarik kan, dengan banyaknya katakanlah lapangan-lapangan pekerjaan dari mulai mungkin pegawai di mall-mall atau perkantoran atau.
Bahkan mungkin sebagai tukang dan.
Pemkot berkolaborasi dengan kelurahan, kecamatan, serta RT dan RW guna mencatat pendatang baru yang
Tidak melapor ke kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil di Kota Tangerang Selatan.
Liputan, CNN Indonesia.